secara adult menurut aku gak jadinya

Juga boleh. Hah? Tunangan? Kawin? Aduh, enggak. Kok udah bangun sih?
Kamu ngeracunin saya ya? Enggak. Emang kerja jamunya kayak gitu. Buktinya pegelinunya hilang kan? Ternyata jamu kamu.
Iya, yo, saya Thomas. Aku tak benerin botol-botolku dulu ya, Se. Embo, embo. Duduk. Wah, bumbu jamu ke dukun juga. Kayak si Kimi ya. Cheers, cepetan, gak usah nengok-nengok.
Wah, Mas, terima kasih banyak ya. Dukunnya emang hebat banget.
Saya baru duduk di ruang tunggu aja udah dapat petunjuk.
Saya mau pensiun aja jadi tukang jamu, mau back to school. Dah.
Dia raksasa gendut, Glass.
Kakek gue tahu gue emang salah. Gue udah nyanyiin Glacio.
Emang ya sesuatu yang udah kita milikin itu bakalan kerasa banget kalau sesuatu itu udah gak kita milikin lagi.
Tapi apa harus selamanya gue menderita kayak gini?
Kimi, Kimi, lo tuh jangan sedih lagi dong, Kim.
Ya, lo tuh harus punya harga diri, Kim. Lo jangan sampai mau dihinain sama orang-orang.
Apa pun itu. Ya walaupun itu adalah orang yang lo taksir.
Kalau bukan dia, gue yakin banget Glacio pasti bangga bisa bikin lo patah hati kayak gini.
Eh, Darren, denger ya. Kalau lo ke sini cuma mau jelek-jelekin Glacio, mendingan lo pergi aja deh.
Glassio tuh lagi gak sadar, dia dipelet sama Hani. Ini kan gak adil, dia gak dikasih kesempatan buat milih.
Gue gak ngerti deh sama Hani. Kenapa sih dia harus ngerebut Glacio dari gue?
Dia kan cantik, dia bisa dapetin cowok mana pun yang dia mau.
Sedangkan gue untuk pertama kalinya dalam hidup gue ada cowok yang gak keberatan dengan berat badan gue yang extra large ini.
Gak keberatan dengan muka gue yang gak cantik. Gak keberatan dengan semua yang gue milikin.
Gue juga gak keberatan kok, Kim.
Dulu waktu gue suka sama Sisil, yang gue suka adalah hatinya, Kim. Dan hati itu adalah lu juga kan.
Gue nggak mandang Sisil dari fisiknya yang cantik.
Ya, gue terlambat sadar.
Gue rela memilih diri gue Darren yang gendut itu demi lo, Kim.
Jadi please, lo mau kan jadi pacar gue?
Darren, sorry ya gue udah kasar sama lo, padahal lo masih sayang banget sama gue.
Walaupun gue udah kacau begini.
Tapi semuanya terlambat. Dulu gue emang suka sama lo, tapi sekarang hati gue cuma buat Glacio.
Ternyata lo bener ya, Kim ya.
Seseorang yang udah bukan milik kita lagi justru akan terasa lebih berarti, Kim.